Yang sedang Anda lihat ini bukan pasar biasa.
Ini adalah surganya para pemburu tanaman.
Terutama pemburu tanaman liar seperti jenis pakis-pakisan.
Keladi, palm dan bayaman, juga pisang-pisangan.
Bahkan tanaman yang tengah populer seperti jenis aglonema pun.
Bisa ditemui di Pasar Inpres Manonda, Palu Barat ini.
Pasar ini hanya ada sekali dalam sepekan, yakni tiap Kamis sore hingga Jumat siang.
Tanaman yang dijual merupakan hasil buruan langsung dari hutan. Dari hutan itu. Dari hutan? Iya. Langsung dicabut? Iya. Berapa dijual ini?
Jika tanaman-tanaman yang kini banyak dibudidaya warga kota besar.
Dijual dengan harga selangit.
Di sini Anda bisa mendapatkan tanaman dengan harga bersahabat.
Harga termahal ada di kisaran Rp100.000 saja.
Meski murah, di pasar bunga liar ini para pembeli harus pintar-pintar menawar.
Karena terkadang harga antar lapak bisa berbeda untuk jenis tanaman yang sama.
Namun bila kita beruntung, kita bisa mendapatkan tanaman yang unik.
yang jarang kita temui.
Muka.
Salah satunya adalah Sri Rejeki berbuah merah ini.
Bagi Anda pecinta bunga liar atau bunga-bunga yang unik,
Pasar ini boleh Anda masukkan dalam daftar kunjungan wisata Anda.
Tentu saja dengan tetap menerapkan protokol kesehatan saat berbelanja.
Jafar Bua, Palu, Sulawesi Tengah.